Jadi adik saya harus rawat inap ya, dok?
Dok, adik saya berapa hari ya dirawatnya?
Semua tergantung kondisi Husin.
Mudah-mudahan hanya beberapa hari saja.
Tapi bisa seminggu, bahkan bisa satu bulan.
Sebaiknya secepatnya temuin bagian administrasi.
Dan segala sesuatunya diurus.
Karena kesehatan adik Anda lebih berharga.
Untung bajunya nggak jadi diambil Pak Samin.
Sin, kamu kenapa, Sin?
Muka kamu pucat banget.
Sin, kamu kenapa? Sin.
Ibu.
Ini semua gara-gara Badil.
Rasain lo, itu buat adik gua.
Gara-gara lu, adek gue jadi sakit.
Di sekolah ini kalian tidak boleh seperti ini.
Kalian ini apa-apaan sih?
Mana ini si
Ini gue harus bisa mergokin dia.
Makin cepat gue bisa dapetin fotonya dia.
Lagi nih ceweknya.
Makanya jangan main-main sama Soraya.
Kalau dipakai tuh cepet datangnya dong.
Jalan kayak pengantin sunat.
Eh, kamu itu gak pernah dididik.
Sama abi kamu jadi anak baik-baik.
Kok berandalan begitu sih sikapnya?
Tante gak usah hubungan sama Abi deh.
Emang anak tante aja tuh yang salah didikan.
Gara gara dia nih, Tante.
Kamu jangan sok ngajarin Tante.
Atau kamu mau nanti tante masuk
enak lah di penjara
Enak kau di penjara. Hah?
Kamu juga mau jadi berandalan seperti kakak kamu?
Tante jangan sakitin Husin, Tante.
Itu anak kurang didikan.
Hutan di kaki.
Orang kalau muntah tuh di tempat sampah.
Kamu gini kita ini tempat.
Mereka biar tahu rasa mereka.
Aduh.
Tapi, Kak.
Sini ini beneran.
Husin tuh muntah beneran.
Beneran juga nggak apa-apa kok sih.
Yaudah, Sin, kita balik.
Ini nih uang sewanya.
Terima kasih banyak.
Urusan Bapak jadi lancar hari ini.
Saya yang makasih.
Banyak, Pak.
Kalau pekerjaan saya kurang baik.
Menurut penilaian saya sih.
sien neng nge kerja bagus banget nen
Banget ya.
Kerupuknya, Neng ya. Rasanya.
saya akan menghubungi sien nek
Lagi saya akan menghubungi.
pak saya permisi dulu ya
dengan uang ini
Alhamdulillah, dengan uang ini aku bisa membayar kontrakan rumah. Masih ada sisa. Aku mau beliin adik-adik makanan yang enak. Satu.
Fatimah.
Pasti lu gue nggak.
satu hari jawab timah
Kenapa sih Samin?
Tak apal aja saya.
Berkorban satu sapi daripada satu kandang, Cak Samin.
Adalah semua ahli Fatimah mendukung Cak Samin.
Yang perempuan, yang bulunya bohai.
Angkot full price body bebas.
Timbul. Ini kuncak sangi.
Tak ada lah, aku udah pakai parfum opung ini.
Adiknya yang badannya kayak sapi Bangkok itu.
Itu nak kami di uncak samin.
Itu artinya usaha Casami menuju tujuan Casami mendapatkan Fatima.
Semakin terbuka lebar.
Tinggal satu harinya.
Macam aku lah artinya.
Iya, tinggal itu aja.
Tapi coba kalau semua ada yang tim baru.
Ngamen. Beres aja.
Itu artinya Samin.
Tinggal tunggu waktu yang tepat saja.
Aku biasa aku seperti ini.
Iqbal.
Ada apa, Mas Amin?
Saya cuma antar kemot.
Hari.
Iya, Kak. Akhirnya Iqbal punya PS juga, Kak.
Maaf Pak Samin, kayaknya adik saya nggak butuh barang kayak gitu.
Kak, apa-apaan sih, Kak?
Pak Sarwedi itu udah susah-susah nyari barang ini untuk Iqbal.
Kok malah ditolak sih, Kak?
Nanti kamu susah belajar.
Lagi pula kamu mainnya pakai apa?
Di sini kan televisinya nggak ada.
Apa, apa, apa, apa, lebat timah.
Kenapa ya?
Perlu disayang gitu kayak Jasmine.
Masalah TV. Nanti nggak sampai cari longgar cari yang sebesar Monas.
Kalau perlu yang punya pabrik TV kita bawa ke sini.
Waduh.
Pak Samin emang paling baik banget ya.
Ini uangnya.
Oh iya. Pak Samin, udah beres kan keperluannya?
Ada lagi? Ada.
Yang penting mah adalah anak.
Kayak boneka songgol.
Fatimah masuk dulu ya.
Permisi.
Kalau harinya.
Luar biasa ganasnya. Kakak pikir kamu tadi mau

Iya, tapi Husin harus sekolah, Kak.
Iya. Apa yang sakit?
Kamu panas sekali. Kamu harus ke rumah sakit. Sudah tahan lagi, Kak. Iya. Sebentar ya. Kamu tunggu di sini dulu ya. Kakak harus ambil angkot dulu.
Adek Anda positif menderita penyakit tipes.
Dia harus segera diopname. Kalau tidak akan membahayakan.
Jadi adik saya harus rawat inap ya, dok?
Dok, adik saya berapa hari ya dirawatnya?
Semua tergantung kondisi Husin. Mudah-mudahan hanya beberapa hari saja. Tapi bisa seminggu, bahkan bisa satu bulan.
Sebaiknya secepatnya temuin bagian administrasi. Kamu harus melunasi uang sewa rumah ini.
Biaya untuk perawatan dia.
Aku gak peduli.
Yang penting kamu melunasi sekarang juga.
Kalau enggak, kamu minggat dari rumah ini.
Minta tenang dari Bapak.
Kamu keluarkan barang barang mereka dari rumah ini.
Aku
Sampai jumpa.
kita jadi kelanangan